Jadi ayo urang naik motor euy. Alihup, alihup sok atuh si Akang. Aduh, jalan meni gagah pisan. Sok atuh Akang, Akang sok atuh.
Ah, I am ready. Cathy is ready, agogo. Ih, Akang jadi. Jadi naik motor. Jadi naik motor.
Ah, kade ya, jangan kebut-kebut. Ini teh pertama kali saya masih perawan naik motor.
Ih, aduh Akang, kela, sok atuh. Ah, ini mah masalah gede pisan atuh, Neng. Bibi mah tidak punya nyali buat ngasih taunya juga.
Sion salah, oi. Ih, terus harus gimana sayanya?
Bi. Kasih sedikit gitu. Ah, gimana dong? Ah, ke heula ya, Bibi mah cuma mau ngomong saja ya sama Neng.
Ternyata kalau cinta teh ya semanis coklat. Hmm? Maksudnya? Nya eta maksudnya teh kalau sudah.
Cinta mah yang pahit saja bisa manis, yang jelek pun bisa jadi bagus. Jadi.
Apa yang sekarang Neng Kinar rasakan tentang Den Tristan teh pastinya yang baik-baik.
Ya kan? Tapi dah belum tentu, Neng. Ya ampun Gusti, Neng kudu hati-hati yeung ka lalaki zaman.
jadi kalau mereka itu mikirin neng ya sudah pasti itu buat kebaikan neng sendiri
Sok ku Neng dipikirin sing mateng samateng-mateng.
Ulah secepatnya ngambil keputusan ngikutin emosi ya.
Emosi teh setan jurig nya.
Re, lo tadi sedih banget ya?
Sampai kayak gitu.
Ya iyalah, Sin. Lu kenapa pakai nanyanya kayak gitu sih? Ih.
Ya bener dong gue nanya kayak gitu, Mel.
Boy juga sedih.
Boy juga sedih kalau harus.
Pisah dari Boy.
Walaupun ujung-ujungnya kita malah ketawa-ketawa karena bercanda terus.
Tapi sebenarnya, Sin, Mel, Ray.
Gue takut banget kalau harus jauh dari Boy.
Gue takut kalau harus jauh dari kalian.
Gue gak pernah kebayang.
Kalau gue harus hidup tanpa kalian, jauh dari kalian.
Ih, kok kalian pada nangis gitu sih? Gue jadi pengen nangis deh.
Sumpah gue juga gak mau kok pisah sama lo pada. Tenang aja.
Guys, gue juga gak mau pisah banget sama kalian.
Udah ah, jangan ngomong kayak gitu.
Pasti semua dijalanin kok. Amin.
Tangkap nih, bro.
Kolornya tidak usah, baju aja ya.
Aduh, meni sempit gini.
Wah, saya jadi keren nih.
Kayak Pak Brother nih.
Terserah kamu we lah. Yang penting saya aman dari cekek.
Eh, ngomong-ngomong, kamu punya helm kan? Pakai aja helmnya.
Ya pakai sekarang.
Saya mah orang pangkasepna.
Di Bandung gitu.
Ke mana-mana harus pakai helm.
Nggak keciri.
Apa-apalah.
Biar keren jadinya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Udah blebeb suasana hati teh ah.
Lama-lama urang nu kabelet.
Sok atuh Akang.
Mesti di jampi-jampi sigana mah.
Aduh, jalan meni gagah pisan.
Jadi naik motor.
Jadi naik motor.
Kade ya, jangan kebut-kebut.
Ini teh pertama kali saya masih perawan naik motor.
Neng Keti endorse sama Akang Ewok.
Kok bawaan aja ya si berondong tua nganterin si Keket?
Emang dipelet pakai apaan?
Aman dia pergi juga euy.
Bukannya tadi Abah Berondong nganterin Keket pulang kok.
Kalau itu abah yang KW palsu.
Marissa lihat sendiri.
Udah gini gini.
Markisa. Itu tadi office boy di sini.
Saya suruh pakai baju saya.
Dia, saya pakai baju dia.
Dianterin Cekeket ke rumahnya.
Ketemuan nanti di rumah.
Teh manis calon saya. Tunggu, tunggu, kok office boy-nya mau ya? Kok mau? Kok bisa? Itu Acis berbicara, uang, uang. Wah, Abah Bronong nyogok OB saya. Eh, bukan nyogok, ini mah ngasih rezeki ke orang, bantu-bantu. Ah, cocok, cocok, boleh juga, boleh juga. Ya. Cocok ya. Boleh, boleh, boleh. Itu ide yang bagus, itu namanya cocok. Memang.
Barama pangkasepna ti Bandung teh kadang-kadang intelek. Gitu ya. Ya udah kalau begitu ya, Madam.
Itu mah gampang sudah, jangan dipikirin. Sekarang transportasi umum di DKI juga bagus. Ya, saya naik.
Aja umum ya. Eh, jangan, ntar Abah Brondong kirain OB di jalanan. Tenang, tenang. Terus saya minta bantuan.
Staff saya. Ah, kalau ngerepotin gitu dipaksa ya tidak apa-apa sih. Senang-senang aja.
Hei, madam. Kenapa getek gitu? Geli. Ya iyalah, siapa yang nggak geli coba ngebayangin.
Gimana coba nanti reaksinya kalau tahu kalau itu tadi tuh KW-nya Abah Brondong. Ah, mana perginya.
Pakai dipeluk lagi ya. Biar rasa, biar kapok. Cuman atuh dah kalau tidak. Ya udah, ditunggu ya.
Saya harus kerja lagi. Oh iya, makasih pisan ya, madam. Oke, makasih. Hatur nuhun, hatur thank you. Sama-sama, ya. Ya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kapok, saya cekeket, nyosor wae geus soang sih ari.
Yaudah deh kalau kayak gitu makasih ya semuanya udah nganterin gue pulang. Yaudah, hati-hati ya kalian.
Karena Reva takutnya dimacem-macemin sama anak Black Cobra kan. Sekarang kita udah gak.
Apa-apa kok bertiga. Gimana, Boy? Ya terserah sih, kalau emang nggak mau dikawal juga nggak apa-apa.
Tapi nanti kita sholat dulu ya, Kal ya. Oh iya sih pasti. Kamu nggak apa-apa, kita nggak kawal. Nggak apa-apa. Kamu hati-hati ya baliknya. Kamu juga hati-hati ya. Hati-hati, Boy. Oke, kalau ada apa-apa kabarin ya.
Dosa saya terlalu besar.
Saya nggak akan diampuni sama Allah.
Saya bakalan masuk neraka.
Saya juga nggak tahu.
Kenapa saya bisa jahat begitu sama teman-teman saya sendiri?
Saya benar-benar bejat, A.
Tapi saya benar-benar udah menyesal.
Menyesal atas apa yang saya perbuat sama mereka semua.
Semua dosa itu akan Allah ampunkan, Willy.